Komisi Perlindungan Anak Indonesia menyebut 20,46% sekolah belum siap lakukan pembelajaran tatap muka atau PTM Juli mendatang.
KPAI juga meminta pemerintah mengkaji kembali kebijakan mengizinkan anak sekolah tatap muka karena masih tingginya angka kematian anak akibat COVID-19.
Menurut KPAI, informasi dari Kementerian Kesehatan yang menyebut bahwa kematian anak akibat COVID-19 tembus angka 40% harus mendapat perhatian serius.
Angka kematian anak ini bahkan tertinggi se-Asia Pasifik pada waktu sebelum masa Lebaran.
Pemerintah harus mempertimbangkan angka ini dalam mengambil kebijakan pembelajaran tatap muka Juli mendatang.
Terkait masih lebih dari 20% sekolah yang belum siap melakukan pembelajaran tatap muka, KPAI pun memberikan sejumlah rekomendasi.
Mulai dari mengharapkan pemerintah daerah jujur dengan data COVID-19 mereka, mendorong dukungan alokasi anggaran pusat serta daerah untuk menyiapkan PTM dan berlangsungnya.
Pendidikan selama pandemi, hingga KPAI juga mendorong Dinas Pendidikan dan Kesehatan di daerah melakukan nota kesepahaman terkait pendampingan sekolah dalam pembelajaran tatap muka.
Selama ini hanya sekolah saja, hanya komite saja, hanya internal sekolah ya.
Kalau sekarang tidak bisa seperti itu lagi gitu ya.
Dinas Kesehatan terlibat, Dinas Perhubungan juga terlibat, Dinas Pemberdayaan Perempuan Perlindungan Anak juga terlibat dari dukungan psikisnya anak dan termasuk juga keluarga.